Turun. Biasa anak-anak bercanda. Iya, anak-anak sering ngerjain.
Kok nggak turun-turun ya? Mana Pak Ustadz? Sebentar saya cek dulu ya. Haikal? Haikal? Loh, kok jauh? Haikal?
Aduh. Ih. Haikalnya nggak ada, Pak De.
Pak Kiai, aduh, gimana dong ini? Udah tenang, tenang aja. Cari aja di sekitar sini, pasti dia ada kok.
Sebentar, sebentar Pak De, sebentar. Ini tugas saya. Biar saya mencari Haikal. Akan saya cari.
Walaupun dari Sabang sampai Merauke. Sebentar Pak De ya, sebentar ya. Bener-bener nih anak nih.
Kamu siapa? Kamu siapa? Eh, kepleset.
Siapa? Baru kelihatan di sini. Stop, stop. You don't speaking to me. Ini jangan-jangan yang udah lama.
Banget ngintai ini pesantren ya. Ayo jawab. Kalau misalkan bener terus kenapa? Berarti kamu maling.
Bukan. Maling, maling. Halo maling. Maling. Ada apa? Di mana posisi? Malingnya di mana? Di mana posisi? Positi di mana malingnya? Oh no.
Haikal, tangkap Haikal.
Ya. Kami semua senang kamu balik.
Pak De.
Iya. Kenapa dengan ibu sayang?
Ibu tadi pingsan ya di jalanan.
kamu kenapa lena
Bu.
Kamu kenapa, Lena?
Pasti kamu banyak pikiran kecapean ya?

Tadi aku agak pusing aja terus.
Kalau Ibu sudah mendingan, kami pamit.

Bu Lena, saya tinggal ke belakang dulu ya.
Mau ngangkatin jemuran, kalau ada apa-apa.
Panggil saya aja.
Terima kasih, Bu.
Aku mau ketemu sama.
Iya, Len, ya.
Aku nggak tenang.
Kalau belum ketemu sama Haikal, Mas.
Aku hubungi Pak D sekarang ya.
Ya.
Hidup di pondok itu nggak.
Jauh dari orang tua.
Main gak bebas.
Tapi kan tujuannya orang tua.

Haikal itu jadi orang yang soleh.
Orang yang tahu akan Tuhan.
Orang yang beradab.
Jadi anak baik saja.
Ya.
Assalamualaikum Pak Didayat.

Loh, kok Pakde malah nangis?
Kangen sama Raffi.
Pengen kumpul bareng gitu. Syukur.
Lah kalau begitu. Apa Haikal ada di situ?
Ada di depan saya.
Haikal bicara sama ibunya ya.
Jangan kasih tahu ya.
Kalau kamu kabur dari pondok.
Halo Bu, Haikal baik-baik aja di sini.
Ibu khawatir, Nak.
Ibu mimpiin kamu diculik sama orang jahat.
Haikal baik-baik aja di sini, Haikal tenang-tenang aja.
Iya sayang, ibu lebih tenang sekarang.
Kamu baik-baik di sana ya.
Alhamdulillah Haikal baik-baik aja.
Mas Haikal baik-baik aja, sayang. Iya, Bu.
Haikal, jangan bikin khawatir lagi ya.
Jangan kabur-kabur lagi.
Jantung Pakde itu deg.
Kayak orang lahiran.
Jadi begigi, Pak De.
Saya masih khawatir kalau Haikal itu.
Punya inisiatif untuk kabur lagi dari pondok pesantren ini.
Jadi bagaimana kalau nanti malam?
Kita adakan ronda untuk memantau.
Sekaligus mengawasi Haikal.
Iya, Pak Ustadz.
Gimana kebaikan Pak Ustadz aja deh.
Saya yakin apa keputusan Pak Ustadz.
Terbaik buat santri.
Insya Allah Pak De.
Terima gaji, Pak De.
Salah mulu nih Pak De.
Kamu juga nanti ikut ronda.
Membantu mengawasi Haikal bersama.
Indra dan Hadi.
Aduh Ustadz, saya capek Ustadz.
Makanya kalau orang belum selesai ngomong.
Jangan dipotong dulu. Oh.
ya udah dah ustadz
Ke mana? Kan kamar kamu di sini, kenapa ke sana?
Ya udah.
Mungkin. Eh, temen-temen, sini.
Bentar, bentar, bentar, bentar. Adi cepetan.
Aku punya berita bagus.
Jadi kita dapat tugas.
Tapi kenapa kamu mukanya kayak senang gitu?
Sebel ya sama dia?
Bukannya kamu gak suka sama si Haikal?
Udah, kalian gak usah berisik.
Tenang aja, aku punya ide.
Buat ngerjain dia.
Jadi nanti kita tuh jalan.